Juga abis Neng SMA ini Neng.
Jadi kita hidup masing-masing.

Manjain Neng lagi.

Juga. Ada apa?
beneran gak apa apa
Sih. Gimana kalau nanti.

Ya udah, sampai ketemu di sana ya. Bye. Oke. Dari siapa, Re? Iya, tadi Doni.
Guru les gue yang nelfon. Doni. Oh, Doni, guru les. Lapar, Pak. Boy, aku rencananya.
Bimbel sama mau les private.
Sama guru aku di Cafe Miss You. Kamu gak apa-apa? No.
Enggak apa-apa. Beneran gak apa-apa? Beneran gak apa-apa.
Kita kan punya tugas sekolah kan hari ini kan yang katanya nanti habis kita selesai.
Cepetan sini, sini, sini.
Apa sih, Mel?
Tadi katanya mau ngerjain tugas.
Lu kayak gak tau gue aja.
Kita kan gak ada tugas.
Cuma kan ya gue sengaja aja tadi.
Gue pengen lihat reaksinya Boy ke lo.
Dicemburu apa enggak gitu.
Tapi dia malah ya udah ya udah aja tadi.
Ya, gue juga tahu kok kalau kita nggak ada tugas.
Eh, Re, tadi lo tuh sengaja ya nerima tawaran dari guru privat lo buat manas-manasin Boy?
Ya kan sesuai saran lo, Sin.
Cucok, bener tuh kayak gitu.
Kalau lo terima tawarannya dari guru private lo itu nih ya.
Biar kita bisa semuanya ngeliat reaksi Boy itu kayak gimana.
Tapi gue sebel sih, Re, kalau jadi lo.
Dia bukannya mukanya reaksi dikit atau cemburu gitu ya.
Dia malah ya udah ya udah aja kayak gak ada masalah.
Harusnya tuh dia ngelarang lo, tau gak, Re?
Atau nggak seenggaknya deh dia nanya.
Kamu mau jalan sama siapa?
Apa kek yang kayak cemburu dikit.
Ini enggak, cuek banget.
Tapi kalau menurut gue bukannya bagus ya.
Boy itu orangnya dewasa dan gak suka yang namanya berburuk sangka sama orang lain loh.
Ih, Raya, lo tuh gimana sih?
Yang namanya cemburu itu gak pandang umur.
Lagian kalau cemburu tuh artinya sayang.
Kalau nggak cemburu ya nggak sayang.
Re, ini bener-bener bahaya loh.
Kayaknya Boy tuh mulai cuek setelah si Clara model itu tuh muncul.
Kok gue jadi takut boy jatuh cinta ya sama Clara?
Kayak kemarin aja gue lihat mereka lagi berdua di rumah sakit.
Ya gue tahu sih Pak Boy nganterin si Clara ke rumah sakit.
Cuma kan itu kayak keterlaluan gitu, kayak terlalu care.
Lagian kalau nggak care namanya apa? Perhatian.
Lo mau pergi ke mana, mau sama siapa, mau tuh cewek, cowok, mau ngapain aja dia terserah lo.
Cuek gitu gak peduli.
Ya elah Mel, Mel, pikiran lo tuh bener-bener negatif ya.
Lagian Reva itu kan minta izin mau belajar di kafe, bukan mau ngedate sama cowok lain di kafe.
Iya, Mel, lo tuh kayak gak tau Boy aja.
Tuh Boy itu kerjanya olimpiade matematika.
Ya masa Reva mau belajar gak boleh? Kan gak mungkin.
Orang dianya yang suka banget belajar.
Jadi lo tenang aja. Yuk. Yuk.
Gue denger tadi Reva tuh manggil guru privatnya itu Kak Doni.
Itu artinya guru privatnya cowok dong.
Lu udah kenal?
Ya gue sih belum kenal.
Cuman gue udah pernah lihat fotonya.
Ya lu masa gak ngerti sih, Kal?
Kalau tuh orang lebih gantengan gua, itu artinya boy gak usah khawatir.
Bener. Berarti kalau lo lebih ganteng dari dia, berarti dia mukanya hancur banget ya.
Ih, gak usah pakai banget. Itu artinya gue hancur.
Ngeledek lu.
Mereka tuh berdua.
Boy, kan gue udah pernah bilang sama lo.
Kayaknya tuh lo harus resmiin status Reva tuh jadi pacar lo deh.
Kalau gue tuh sekarang mikirnya gimana ya?
Gue tuh cuma takut aja kalau misalnya Reva tahu kalau mama tirinya itu adalah mantan pacar gue.
Dan kalau misalnya dia tahu nih ya, dia pasti udah gak ada masalah lagi soal status pacaran atau apalah.
Karena dia udah ilfil sama gue.
Kalau Reva udah jadi pacar lo, mungkin Reva tuh bisa memahami.

Tapi beda kalau Reva belum jadi pacar lo.
Seandainya besok lusa Reva tahu kalau mantannya lo tuh Adriana.
Mungkin dia bakal berkesimpulan.
Ternyata lo tuh belum jadiin Reva pacar lo.
Mama tirinya Reva dan Reva bakal lebih ilfil, Boy.

mungkin dia bakal lebih ilfil boy
ternyata dia bakal lebih ilfil boy
Ya, Abah.

Neng.
assalamualaikum helatu neng
Neng, nanti Abah tidak bisa jemput Neng pulang sekolah.
Yaudah gak apa-apa.

Udah tahu kok abang nggak bisa jemput.
Makanya tadi berangkat sekolah juga Neng pakai angkot.
Ih, kan tadi Abah tiba mandi ya.
Selesai ibak Neng udah nggak ada.
Nanti pulang sekolah si Om Diding aja ya yang jemput ya.
Udah gak usah, gak apa-apa, Abah.
Lagian kalau nggak dijemput juga Neng bisa pulang sendiri kok.
Masih banyak angkot.
Sama orang tua tidak boleh, tidak baik ya.
Neng gak ngambek, Abah.
Cuma mulai dari sekarang Neng mau belajar mandiri.
Toh nanti juga Abah punya istri kan.
Kan kata Abah juga abis Neng SMA ini Neng kuliah.
Jadi kita hidup masing-masing aja, Bah.
Nanti Abah hidup sama istri Abah.
Neng juga ngejalanin hidup Neng sendiri.
Udah, Abah gak usah manjain Neng lagi.
Neng bisa sendiri kok, Bah.
Lo kenapa jadi jutek banget gitu sama si Abah?
Abah punya pacar dan gue gak mau punya ibu tiri.
Ray, lo gak boleh langsung ngejudge gitu aja.
Bisa aja kan ibu tiri yang kali ini tuh baik pilihan abah lo.
Kan gak semua ibu tiri jahat kayak ibu tiri gue.
Ah, enggak, jangan, jangan.
Nanti bisa.
Nyokap tirinya Raya lebih galak, lebih jahat daripada nyokap tiri lo.
Eh, Meli, stop deh. Lo tuh jadi kompor meleduk doang dari tadi.
Kan gue bicaranya jujur.
Nih, pokoknya nih ya, Raya, jangan biarin abah lo sampai nikah.
Kalau nanti abah lo nikah terus lo dapet nyokap tirinya lebih jauh daripada nyokapnya Reva gimana?
Ih, enggak.
Makanya nih ya, selama ini kalau nyokap gue deket-deket sama cowok atau ada yang mau deketin.
Langsung gue jahilin cowoknya, gue usir. Soalnya gue gak mau punya bokap tiri.
Terus udah gitu ya, untung banget pas kemarin nyokap gue pacaran sama si bule itu.
Nyokap gue gak jadi gara-gara bulenya playboy terus.